Balai Besar Pengawas Obat dan Makanan menemukan cacing dalam tiga merek makanan kaleng yang beredar di Provinsi Riau.
Penemuan ini setelah adanya laporan warga di sejumlah daerah yang menemukan cacing setelah membeli produk ini.
Produk ikan kaleng bermerek Farmer Jack, IO, dan Hoki ditarik dari peredaran.
Berdasar uji coba laboratorium Balai Besar Pengawas Obat dan Makanan.
Di BPOM Pekanbaru ditemukan cacing berjenis anisakis dalam makanan kemasan tersebut.
Ketiga produk ikan kaleng ini merupakan produk luar negeri yang diduga tidak diproduksi secara higienis.
Uji laboratorium dilakukan menyusul adanya laporan warga dari sejumlah daerah di Provinsi Riau.
Seperti Tembilahan, Selat Panjang, dan Bengkalis.
Warga menemukan cacing setelah membeli produk ini.
BBPOM berencana memberikan waktu 1 bulan kepada distributor untuk menarik produknya dari pasaran.
Zainul Ahsan Tanjung, Pekanbaru.